Gue gak apa-apa kok, tenang aja.
Ya udah mendingan sekarang.
Katanya sih dia mau pergi ninggalin Jakarta.
Tapi saya nggak tahu dia mau ke mana, Mas.
Serius, Mas, toko obatnya tutup?
Iya makasih mas ya.
Ya ampun, Dewa.
Apa jangan-jangan yang pemilik toko obat itu kabur lagi?
Gue yakin pasti dia pelakunya.
Dia sengaja pergi untuk menghindar dari kita.
Cuman itu salah satunya bukti untuk nyeret Mike ke kantor polisi.
Dewa, terus kita gimana?
Lo tenang aja ya.
Gue akan bilang ke Om Marsio kalau anaknya sendiri udah ngeracunin dia.
Dia harus tahu kebenarannya, Put.
dia harus tau kebenerannya gue

Aku
Mau apa lagi kalian datang ke rumah saya?
Om, saya cuma mau kasih tau Om.
Kalau Mike yang udah beli obat pelemah otot itu ke Om.
Mesti berapa kali saya bilang?
Saya nggak percaya tuduhan kalian.
Jadi tolong, stop memfitnah anak saya.
Om, Om jangan kayak gitu dong, Om.
Walaupun Mike itu anak Om sendiri.
Belum tentu Mike itu berbuat baik, Om.
Kamu lagi ikut-ikutan aja bisanya.
Dewa, kamu dengar ya.
Mike nggak mungkin mau meracuni papanya sendiri.
Dia bukan berandalan kayak kamu.
Terserah om percaya atau enggak.
Tapi yang jelas, saya sudah melihat sendiri.
Kalau Mike itu lagi berinteraksi sama penjual obat itu.
Kalau Om tidak percaya,
Silahkan tanya langsung sendiri, Om.
Ada apa sih sebenarnya ini?
Jadi gini, Om.
Dewa itu ngeliat.
Kalau misalkan Mike itu ngeganti obat itu.
Dan Mike merekayasa semuanya.
Seakan Om Lemos yang melakukannya.
Lo pada ngapain sih?
Pada berantem?
Pergi.
Udah.
Lihat itu Pak berantem, Papa.
Kok diam aja sih, Pak?
Ya ampun, Dewa.
Dewa, kamu gak apa-apa kan?
Ini semua pasti gara-gara lo kan?
memandu sejauhnya reset

Satpam! Cepat! Ya, siap, Pak.
Mereka keluar. Baik, Pak. Ayo, Non. Mas. Saya akan balas dendam.
Papa saya. Saya.
Kamu dan papa kamu.
Karena kamu sudah masuk rumah saya tanpa izin dan
Ribut dan majikan saya ya. Ngerti kamu? Ayo. Ayo.
Kamu gak apa-apa kan?
Ya udah mendingan sekarang kita pulang ya.
Nanti kita balik lagi kalau misalkan suasananya udah tenang.
Baik, Pak. Saya akan sampaikan ke Pak Lemos.
Ada apa, Pak?
Baru aja saya dapat telepon dari pengacaranya Pak Marsio.
Kalau Dewa bikin masalah di rumah Pak Marsio.
Dewa bikin masalah di rumahnya Marsio.
Ngapain aja?
Kamu tuh bikin masalah apa lagi sih sama Marsio?
Mereka duluan buat masalah sama kita.
Pah, walaupun akhir-akhir ini hubungan kita kurang baik.
Tapi tetap aja, kalau mereka fitnah papa,
Berarti mereka fitnah aku.
Oh, masalah itu. Udah Dewa, kamu tuh gak perlu ikut-ikutan.
Biar aja mereka yang bekerja.
Mereka yang cari bukti kalau papa itu ya nggak salah.
Ya ampun, Pa.
Dewa ngelakuin ini semua kan juga buat papa.
Walaupun papa punya pengacara.
Tapi sebagai anak, kita kan juga pengen lindungi nama papa.
Untuk kebaikan papa juga.
Udah kamu diem aja bisa kan?
Pah, aku udah tahu semuanya.
Kalau Mike itu dalangnya.
Dia yang lakuin semua itu.
Iya, tapi kamu gak boleh nuduh sembarangan gitu tanpa bukti loh.
Nanti kalau mereka nuntut balik sama kamu gimana?
Aku ada bukti kok, Pa.
Tapi ada orang yang mukul aku dari belakang.
Sampai akhirnya aku pingsan.
Itu sama aja kamu gak punya bukti, Dewa.
Tuduhan tanpa bukti itu gak ada gunanya, tahu nggak?
Udahlah, kamu tuh malah bikin posisi papa tambah sulit, tahu nggak?
Dari dulu kamu bisa nyusahin papa.

Dan lagi pula.
Kita bisa cari bukti ini sama-sama.
Dan habis itu kita bisa bebasin papa.
Gak ada yang percaya sama gue.
Gue percaya kok sama lo.
Gak ada gunanya lo ngeluarin air mata untuk orang kayak Dewi.
Tolong jangan ganggu gue ya.
Gue lagi pengen sendiri.